Saya pun tertarik mencoba untuk mengatasi keluhan ringan di tangan saya.
Kalau dia terganggu atau terkena seperti penyakit ini kan akan sangat mengganggu produktivitasnya.
Mulai dari dada tuna hingga rahang tuna adalah menu andalan di sini.
Sementara pelaksanaan pada sistem proporsional tertutup.
Sehingga apa? Bank Indonesia mencoba.
Atau kemudian daerahnya susah untuk berproduksi batik.